Ada kekhawatiran yang diisyaratkan oleh Presiden Joko Widodo Rabu lalu.
Saat itu Presiden mengutarakan bahwa praktik demokrasi di tanah air yang kebablasan.
Demokrasi yang kebablasan itu membuka peluang artikulasi politik yang ekstrim.
Yang berpotensi bertentangan dengan Pancasila dan berpotensi memecah belah bangsa.
Pada pengukuhan kepengurusan Partai Hanura Rabu kemarin,
Presiden Joko Widodo berpidato tentang persoalan bangsa dan negara.
Di salah satu bagian pidatonya, Presiden mengatakan demokrasi di Indonesia sudah kebablasan.
Presiden Jokowi juga menyoroti banyaknya penyimpangan dalam demokrasi.
Salah satunya politisasi isu suku, ras, dan antar golongan atau SARA.
Menurut Presiden, solusinya adalah penegakan hukum yang tegas.
Banyak juga yang bertanya kepada saya.
Apakah demokrasi kita ini sudah terlalu bebas?
Dan sudah kebablasan.
Demokrasi kita ini sudah terlalu kebablasan.
Dan penyimpangan praktek demokrasi itu mengambil bentuk nyata.
Seperti yang kita lihat akhir-akhir ini.
Kuncinya dalam demokrasi yang sudah kebablasan adalah
Penegakan hukum.
Aparat hukum harus tegas.
Tidak usah ragu-ragu.
Pidato presiden tersebut mendapat tanggapan dari berbagai pihak.
Salah satunya Wakil Ketua DPR, Fahri Hamzah.
Fahri menilai ada kekeliruan dalam pernyataan Presiden.
Menurutnya, pemerintahlah yang salah dalam menegakkan hukum.
Jadi saya kira itu presiden pidatonya keliru itu.
Demokrasi ini jangan disalahkan.
Ini dapatnya berdarah-darah ini demokrasi ini.
Terus mau bilang demokrasi.
Salah itu.
Nggak boleh. Yang kita boleh salahkan itu adalah hukum.
Dan yang menyebabkan hukum itu salah ya pemerintah.
Jadi Pak Jokowi nggak boleh mengeluh karena itu soal dirinya sendiri.
Bukan soal rakyat.
Dalam pidato Rabu kemarin, Presiden Jokowi juga menilai demokrasi yang kebablasan itu.
Membuka peluang munculnya pemikiran-pemikiran ekstrem.
Seperti radikalisme dan terorisme yang bertentangan dengan dasar negara Pancasila.
Demokrasi di Indonesia sudah kebablasan.
Atau ini hanya bagian dari proses belajar berdemokrasi?
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Kekhawatiran akan demokrasi kebablasan yang dilontarkan Presiden Joko Widodo.
Pastinya ada penyebabnya.
Situasi politik yang cenderung memanas belakangan ini bisa jadi salah satunya.
Presiden bahkan menekankan kala kebablasan dibiarkan maka berpotensi memecah belah bangsa.
Ada kata-kata politisasi SARA tadi.
Dan untuk membahas hal itu sudah menemani saya malam hari ini langsung saja.
Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah. Selamat malam, Bang Fahri.
Terima kasih sudah hadir.
Dan sudah ada Prof Mahfud MD yang bergabung dengan kami dari Yogyakarta.
Selamat malam, Assalamualaikum Prof Mahfud.
Selamat malam Indra, selamat malam Pak Fahri.
Bang Fahri, saya langsung ke Anda dulu. Tadi dari cuplikan di berita sebelumnya kan.
Anda menyebutkan bahwa tidak boleh disalahkan demokrasinya.
Tapi mungkin maksud presiden ini bukan soal kata katanya mungkin.
Kalau media melihatnya ini hanya masalah kata katanya saja mungkin.
Mungkin saja yang salah begitu.
Tapi mungkin ketika melihat backgroundnya terjadi akhir akhir ini.
Terutama mungkin ya kita tidak bisa menutupi pilkada DKI yang terjadi.
Disinggung juga saat itu di dalam pidato presiden dalam satu momen yang sama.
Soal politisasi SARA dan lain sebagainya. Anda melihatnya bagaimana?
Ya, pertama sebetulnya saya.
Senang dari satu sisi bahwa presiden mulai membiasakan diri untuk berbicara naratif.
Sebab ada kesalahan berpikir di lingkungan istana saya lihat.
Seolah olah presiden itu tidak berfungsi untuk membangun narasi kebangsaan hari-hari.
Malah orang berbicara, berdiskusi itu dianggap omong kosong dan tidak bekerja.
Lalu presiden seolah olah semboyannya kerja kerja.
Itulah yang komit dengan kebangsaan.
Padahal tugas seorang presiden di antaranya adalah mengkonsolidasi narasi dan percakapan dalam satu bangsa.
Yang secara terus menerus sehingga satu bangsa itu belajar tentang arahnya.
Ke mana kita menuju, dari mana kita berasal dan ke mana kita menuju.
Hal itu jangan dikesampingkan.
Oleh karena itu sebenarnya kalimat ini dari presiden itu bagus bagi kita untuk didiskusikan.
Dan memang para penulis pidato.
Presiden, intelektual di sekitar presiden itu harus keluar dan berbicara.
Dia harus mewakili presiden di dalam membangun narasi kebangsaan kita ini.
Itu yang pertama.
Yang Anda lihat sekarang mereka tidak keluar dan berbicara.
Mereka tidak keluar dan sepertinya ada ketidakberanian untuk mewakili satu pikiran.
Ya, karena itulah kemudian sering mengambil malah jalan-jalan lain begitu.
Membungkam, melarang, memecah partai politik dan sebagainya.
Saya kira cara-cara yang kurang sehat.
Padahal seharusnya inilah waktu kita.
Waktu itu kan kami misalnya membangun narasi koalisi merah putih itu pikirannya apa sih sebetulnya?
Supaya ada narasi yang bertanding.
Nah, ini narasi tidak bertanding.
Karena itulah kemudian suatu hari atau kadang-kadang presiden bicara seperti ini.
Pertama saya apresiasi.
Alangkah baiknya kalau ini diteruskan.
Nah, tetapi yang kedua sebetulnya.
Pernyataan presiden itu sebetulnya sudah banyak sekali yang mengatakan.
Dan itu misleading menurut saya.
Cara melihat persoalan yang keliru ya.
Terutama karena menurut saya tidak mengerti apa yang disebut sebagai demokrasi itu sendiri. Gitu.
Sehingga presiden mengatakan demokrasi yang kebablasan.
Demokrasi itu tidak bisa kebablasan.
Karena dia punya dua kaki, punya dua sisi.
Yang pertama itu adalah kebebasan.
Itu adalah apresiasi kepada.
Bahwa manusia itu bebas.
Bahkan bebas berkonflik.
Karena itulah awal dari manusia.
Tetapi ada kaki kedua yang kita bangun.
Dan menjadi tugas negara untuk menjaganya.
Adalah hukum dan penegakan hukum.
Regulasi dan penegakan regulasi itu sendiri.
Nah, sehingga demokrasi itu selalu punya dua kaki.
Dan kalau kakinya itu sama-sama kuat.
Kebebasan yang kita introduksi dan kita biarkan.
Di dalam kehidupan umat manusia.
Mengeksplor potensi manusia untuk memecahkan begitu banyak masalah yang kita punya.
Karena insting manusia, pikiran manusia, jiwa manusia itu memang.
Oleh Tuhan diciptakan untuk menyelesaikan masalahnya sendiri.
Karena itu harus ada fasilitasi kebebasan.
Supaya mereka bisa menyelesaikan masalahnya.
Tapi kebebasan tidak bisa sendiri.
Dia harus ada regulasi yang mengatur.
Supaya regulasi ini juga menata.
Bagaimana agar sikap-sikap yang diambil oleh manusia.
Tindakan dan pandangannya itu.
Untuk kepentingan bersama.
Mengarah kepada sesuatu yang baik dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi kebebasan satu manusia tidak mengganggu kebebasan satu manusia yang lain.
Itulah tugas dari dua kaki demokrasi.
Dan presiden itu.
Kalau demokrasi itu kita anggap kendaraan.
Yang kakinya adalah kebebasan dan regulasi.
Presiden itu sebetulnya paling mengendalikan kendaraan ini.
Karena dialah yang punya akses yang paling luas kepada hukum.
Presiden itu punya aparatur negara.
Mengendalikan uang, sumber daya.
Di atas 2000 triliun sekarang.
Jutaan pegawai negeri sipil dan militer.
Itu semua di dalam kendali presiden.
Sehingga apa pun yang terjadi di negara kita ini.
Banyak merupakan kewenangan dan kehendak presiden.
Apalagi karena sistem yang kita ambil ini adalah.
Jadi menurut Anda akan sangat aneh.
Kalau misalnya justru presiden mengatakan ini semua kebablasan.
Justru presiden tidak boleh mengeluh.
Karena tugas untuk mengajarkan kepada orang.
Dan memberikan arah kepada bangsa ini.
Bahwa demokrasi kita benar.
Kita telah mengambil keputusan yang tepat.
Kita pindah dari otoritarianisme.
Yang kejam dan tidak menghargai manusia.
Menggunakan hukum untuk menghancurkan potensi kehidupan manusia.
Sekarang kita ambil demokrasi yang menghargai manusia dengan kebebasannya.
Tapi pada saat yang sama menghandle hukum ini.
Supaya menjadi tempat bersama kita.
Untuk menemukan keadilan.
Mari kita lihat ke depan.
Dia yang nyetir nih.
Dia nggak boleh komplain.
Bahwa ada salah satu dari kaki demokrasi itu.
Yang terlalu kembung atau terlalu kempes.
Karena itu merupakan tugas dia.
Keseimbangan, dan kita akan terus menolak.
Apabila kebebasan yang dikorbankan.
Apabila kebebasan yang dicurigai.
Sebab kebebasan itu adalah berkah bagi manusia.
Kita cuma perlu memperkuat iklim penegakan.
dan kita harus menolak
dan kita harus menolak
Menegakkan keadilan di tengah masyarakat.
Supaya kebebasan itu berjalan seimbang dengan hukum.
supaya kebebasan itu berjalan seimbang dengan hukum
yang pertama kalau boleh saya catat
Intinya mengatakan demokrasi kebablasan itu misleading.
Tetapi ketika misalnya.
Katakanlah kebebasannya yang kebablasan misalnya.
Itu sebenarnya ada kewenangan presiden sendiri di situ.
Dia boleh mengatakan kewenangan apa kebablasan.
Kebebasan yang kebablasan.
Tetapi jangan lupa.
Tugas dia adalah

Yang harus dia komplain itu bukan rakyat.
Yang harus dia komplain itu adalah hukum dan aparatur penegakan.

Yang sampai sekarang ini.
Tidak kunjung bersikap adil.
Itu yang dikatakan oleh Profesor Mahfud.
Kenapa Anda komplain soal etnis?
Begitu kita bicara soal etnis.
Seolah-olah kita tidak apa.
Namanya pro kebinekaan.
Padahal problem utamanya adalah ada ketidakadilan.
Yang dirasakan oleh keumuman masyarakat.
Sehingga orang lari kepada isu etnis.
sehingga orang lari kepada isu etnis
Bagaimana Prof Mahfud pandangan Anda soal pernyataan bahwa demokrasi kebablasan?

Beberapa hari sebelumnya kan kelompok Cipayung.
Termasuk ada Anda di sana bertemu dengan presiden.
Menyampaikan hal yang serupa.
Jangan-jangan ini yang menjadi catatan presiden.
Yang kemudian disampaikan kemarin.
Ya, pada waktu itu.
Kelompok Cipayung itu.
Memang mendiskusikan banyak hal.
Termasuk salah satu yang didiskusikan.
Dengan presiden itu.
Tentang perkembangan demokrasi.
Yang memang dalam hal-hal tertentu itu kebablasan.
Misalnya sekarang saling caci maki.
Media yang partisan.
Dan kemudian orang mau mencari menang sendiri.
Bukan mau mencari benar.
Di dalam proses berdemokrasi.
Itu ditandai oleh
Apa yang tadi oleh Mas Fahri disebut.
SARA, dan sebagainya.
Ya kita mengatakan begini.
Di Undang-Undang Dasar itu.
Ada dua pilar kehidupan kita.
Yang dianggap sebagai.
Mekanisme dan prinsip.
Yaitu satu, demokrasi.
Negara ini dibangun.
Di dalam suasana keberbedaan.
Dan keberbedaan itu.
Memang hanya bisa dikelola.
Melalui mekanisme demokrasi.
Agar semua rakyat Indonesia.
Dengan kelompok-kelompok primordialnya, kalau
Itu memperjuangkan aspirasi politiknya.